Anies Baswedan selesai menjalani pemeriksaan oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi setelah 5 jam diperiksa.
Anies mengaku dicecar 8 pertanyaan substansial dan 9 pertanyaan biografi.
Anies juga berharap penjelasannya ini dapat bermanfaat dan membuka titik terang kasus dugaan markup pembelian lahan perumahan di Munjul, Cipayung, Jakarta Timur.
Dengan program pengadaan rumah di Jakarta. Pertanyaan yang menyangkut landasan program dan seputar peraturan-peraturan yang ada di Jakarta.
Lalu ada 9 pertanyaan yang sifatnya biografi.
Formil, tanggal lahir dan lain itu ada 9 pertanyaan.
Tapi yang menyangkut program perumahan ada.
Saya berharap penjelasan yang tadi kami sampaikan bisa bermanfaat bagi KPK untuk menegakkan hukum, menghadirkan keadilan, dan memberantas korupsi.
Sementara itu, usai diperiksa KPK, Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi tidak menjelaskan secara rinci terkait pembahasan anggaran.
Yang digunakan Perumda Saranajaya milik Pemprov DKI untuk membeli lahan di Munjul dari APBD DKI Jakarta tahun anggaran 2000.
Namun, Edi membenarkan bahwa anggaran tersebut telah selesai dibahas di DPRD DKI Jakarta bersama dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dengan baik ada masalah gitu. Nah, di pembahasan-pembahasan itu langsung sampai ke Banggar Besar. Di Banggar Besar kita mengetok palu. Ternyata saya, gelondongan itu saya serahkan kepada eksekutif. Nah, itu eksekutif yang punya tanggung jawab gitu.